Sejumlah nama mulai meramaikan bursa calon presiden dalam Pilpres 2019.
Salah satunya adalah Gubernur DKI Anies Baswedan yang dipasangkan oleh Ahmad Heryawan.
Menanggapi hal itu, Sekretaris Komisi A DPRD DKI Jakarta dari fraksi PKS Syarif.
Mengatakan pasangan tersebut ideal untuk maju sebagai capres dan cawapres.
Jika hal tersebut menjadi keputusan Ketua Umum PKS, pihaknya akan ikut mendukung.
Ya mendengarnya senang, senang ya dia kader terbaik bangsa, masuk radar dan diperbincangkan di publik.
Dan kita serahkan kepada Ketua Umum Partai Gerindra ya dan PKS, dirembukkan ya.
Ketua umum partai itu bisa sepakat tidak, itu persoalannya.
Kalau panggilan tugas tak terhindarkan.
Tapi kalau nggak sekarang darurat nggak?
Saya belum bisa komentar lebih jauh apakah ini darurat atau tidak ya.